Kita beralih ke tanah air menjelang laga Piala AFF dan Piala Asia 2018.
Tim Nasional Indonesia U16 menggelar pemusatan latihan perdana di Stadion Gelora Delta Sidoarjo, Jawa Timur.
Meski saat ini telah terpilih 27 putra terbaik dari seluruh Indonesia.
Pelatih Fahri Husaini menyatakan tidak tertutup kemungkinan masuknya putra terbaik yang lain. Menjelang digelarnya Piala AFF pada 29 Juli hingga 11 Agustus 2018 di Sidoarjo, Jawa Timur, 27 putra terbaik yang tergabung dalam Timnas Indonesia.
Mantan pemain timnas pada 1990-an ini menggembleng pemain dengan teknik kontrol dan passing hingga taktik. Meski sudah memiliki 27 pemain pilihan, Fakhri menyatakan masih membuka peluang bagi pemain terbaik yang terlewatkan pada waktu seleksi. Tentu saya tidak menutup peluang untuk pemain-pemain yang memang punya kemampuan luar biasa. Ya, saya yakin siap.
Tahu masih ada beberapa pemain yang di luar pantauan kami, tapi prioritas saya adalah ke tim yang sudah ada ini. Ya. Tidak ada lagi seleksi, ya, tidak ada lagi seleksi. Tapi apabila ada pelatih yang bisa merekomendasikan pemain, saya.
Rencananya hingga digelarnya Piala AFF Juli mendatang,
Timnas U16 akan melakukan serangkaian pertandingan uji coba.
Baik dengan tim luar negeri maupun tim dalam negeri.
Selain itu, Timnas U16 bersiap berlaga pada Piala Asia.
2018 di Kuala Lumpur, Malaysia pada September mendatang.